Api diduga berasal dari genset yang berada di dekat ruang Dinas Perdagangan UPTD Meteorologi yang berada di lantai 2 gedung. Dan menurut sejumlah pegawai mal, pelayanan publik Siola, seluruh karyawan dan juga masyarakat yang ada di dalam gedung mendadak diminta keluar gedung oleh petugas keamanan. Bau benda terbakar pun tercium.
Masuk terlihat kepulan asap di lantai 2. Belasan unit mobil pemadam kebakaran Kota Surabaya dikerahkan ke lokasi kebakaran. Beruntung api tidak sempat merembet ke ruang perkantoran lain. Api berhasil dipadamkan dalam waktu 30 menit. Bau ya, tercium bau asap gitu ya. Tapi gimana? Lantai dua kita ya. Waktu ngapain itu, Mbak? Kerja, Pak. Kerja ya. Mati lampu. Sebuah jembatan yang menghubungkan 5 desa di Kecamatan Pakisaji, Malang, Jawa Timur ambrol.
Karena pondasi tidak kuat menahan.
Derasnya air sungai yang membawa tumpukan sampah dan potongan kayu.
Selasa siang, sejumlah warga dibantu petugas BPBD Kabupaten Malang.
Memperbaiki jembatan dengan alat seadanya dan membersihkan sisa sampah dan kayu yang terbawa banjir.
Warga juga membuat jalur darurat menggunakan potongan bambu agar jembatan kembali bisa digunakan.
Menurut salah satu warga, jembatan penghubung antar desa ini merupakan jalur penting.
Yang memudahkan warga untuk beraktivitas.
Warga pun meminta pemerintah daerah segera memperbaiki.
Jembatan yang dibangun swadaya oleh warga desa pada tahun 19.
Akibat putusnya jembatan, warga harus memutar lebih dari 5 km untuk beraktivitas.
Dan warga juga masih menunggu bantuan dari pemerintah setempat untuk melakukan perbaikan yang layak.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Saya Ratu Nabila dan CNN Indonesia News Report akan kembali.
Bersama Prasidya Puspa.